Dengan ibunda melakukan ini.
Ibunda sudah mencoreng wibawaku.
Ini akan membuatmu murka.
Menempuh resiko ini.
Hanya demi untuk
Menyelamatkanmu dari kutukan.
Ada di tanganku sendiri.
Jangan buat aku semakin murka, Wak.
Dia sudah berani melawan titahku.
Dia sudah mencoreng wibawaku.
Sebagai Raja Pajajaran.
Kalau hal seperti ini aja.
Aku akan dipandang sebagai raja.
Yang tidak bisa bertindak tegas.
Bersimpuhlah di hadapanku.
Bagaimana mungkin dia masih hidup?
Ya Allah, ada apa ini ya Allah?
Aku harus keluar dari sini.
Sekarang aku yakin.
Pasti sudah mati.
Gua ini akan hancur.
Ah!
Hukuman harus tetap ditegakkan tanpa pandang bulu.
Tidak ada ampunan bagi siapa pun yang sudah menentang titah raja.
Meskipun itu adalah keluargaku sendiri.

Sebelum matahari sepenggal, aku akan melaksanakan hukuman gantung.
Benarkah ini putraku? Kau menjatuhkan hukuman itu pada ibu yang sudah melahirkanmu?
Surawisesa, aku benar-benar menyesal.
Telah melahirkanmu.
Kau benar-benar anak durhaka.
Aku menyesal telah melahirkanmu. Bertaruh nyawa.
Aku menyesal telah membesarkanmu dengan air susuku.
Semoga Dewata yang Agung mengutukmu.
Lepaskan! Lepaskan!
Aku mulai kehabisan tenaga.
Aku harus menjauh dari Kalasrenggi.